Beginilah rekaman video amatir yang menampilkan sejumlah tim vaksinator COVID-19 di Kecamatan Tutar,
Mengingat ada anak perusahaan BUMN dan lain sebagainya.
Selama satu hari penuh, berarti ada shift A, shift B, shift C.
Stabilitas keamanan yang betul betul memadai.
Kaki sapi yang memiliki luka dan kuku kaki yang lepas.
Sehingga tak perlu memiliki keahlian khusus dalam fotografi bagi Anda yang tertarik dengan bisnis self photo studio.
When we sort of started to realize that it could have been a scam.
Nah, makanya menggunakan mukena itu sesuatu yang unik dan di Indonesia kan cukup umum ya.
Karena kan udara yang tercemar itu kan menyebabkan karsinogenik ya.
Mestinya memang diberikan peluang itu untuk adanya kontestasi.
Direktur kebun binatang seluruh dunia.
Saya itu sebenarnya memang tiap pagi biasanya rutin lari, Mbak.
Nasdem berusaha mendeklarasikan awal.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
For an average Aussie families, where they have to show.
Kawasan Tebet ini merupakan salah satu kawasan yang cukup strategis.
Ya mungkin satu ya karena sebabnya karena COVID.
Itu yang perlu kita berikan edukasi awareness kepada masyarakat.
Tapi dari segi perjalanannya itu yang membantu.
Sekarang ada krisis pemerintahan di Belanda.
Jadi inilah perspektif seorang ilmuwan yang tidak partisan.
Memang menyajikan penampakan bakso yang berbeda.
Akhirnya yang paling mudah penyesuaian UKT.
Membuat minyak goreng sendiri di rumah.
Ayam gorengnya ini nih, kalau di Hong Kong makannya agak beda.
Tekanan. Tetapi sesungguhnya ini.
Nah, mungkin untuk bisa jadi mungkin saran untuk event tahun depan.
Kawasan Pantai Watu Klotok di pesisir selatan Kabupaten Klungkung, Bali.
Nah, kalau dari Kedubes Republik Indonesia di Amerika Serikat ini,
Fokus menyelamatkan penyu dari kepunahan secara swadaya sejak tahun 2009.
Jarwo dibantu oleh keluarga besarnya.
Ini udah kebanyakan nih soal bahas politik Amerika.
Dari tinggi badan, skill, segala macem.
Karena kekhasannya, penjual bisa memproduksi hingga 300 porsi kue dalam sehari.
Jika ingin sedikit modifikasi dan sensasi rasa berbeda,
Nggak di basketnya lah ya mungkin ya.
Dan kecerdasan buatan untuk mengumpulkan dan mengukur semua metrik operasional penting.
Oke, kalau gitu gue Ihsan Dalimunthe.
Hanya melihat interest dari masyarakat.
Yang mungkin salah satunya bagaimana cara menyehatkan kembali keuangan negara.

Ada muffin apa kue apem ya?
Namun sampai dengan sejauh ini untuk penyakit-penyakit global lain selain COVID-19 itu memang belum ada indikasi masuk ke Indonesia.
Ini yang sering ya, main handphone sendiri, anaknya jalan-jalan.
Kan penghasilan di modeling sama penghasilan di.
Sebelumnya, apakah sudah ada partai-partai yang sempat merapat?
Itu pakai namanya radio HF, Bu.